Wakil Menteri Keuangan Suahasil Nazara mengatakan Perpres nomor 75 tahun 2019.
Mengenai kenaikan iuran BPJS Kesehatan dibuat berdasarkan berbagai perhitungan.
Wakil Menteri Keuangan menegaskan BPJS merupakan asuransi sosial yang bersifat gotong royong.
Jadi masyarakat akan mendapatkan fasilitas kesehatan sesuai dengan kemampuan membayar.
Berkali-kali juga disampaikan, yaitu yang mampu membayari yang kurang mampu.
Ini kan asuransi sosial dia namanya.
Nah, karena itu kita jalankan saja.
Kalau masalah memberatkan, dikembalikan lagi kepada bayar berapa, mendapatkan benefit apa.
Nah, sekarang yang kita dapatkan dari mengikuti BPJS Kesehatan adalah perlindungan kesehatan secara full.
Sakit, full ditanggung.
Nah, ini yang terus dilakukan perhitungan.
Berapa sih level dari
Namanya premi yang sesuai.
Nah, sekarang kita coba hitung.
Ya, bisa dibandingkan kalau kita ke asuransi swasta kayak bayarnya berapa.